Itu kan kalimat kalau kita dapat musibah.
Iya, Iya, lupa Pade. Orang digaplok-gaplok. Pade. Itu nggak bangun lagi, ntar nggak bangun lagi. Pingsan ini. Kalian tuh kalau lari tuh lihat-lihat dong.
Lihat pakai mata, jalan pakai kaki. Oh, kamu, aku lari, kamu lagi lari. Udah tahu aku tuh lari juga. Kalian tuh yang jalannya nggak lihat-lihat. Makanya aku udah bilang.
Beli celana ke Pangandaran. Akhirnya kena juga kalian. Haikal, Dodot, Ustadz Musa yang mulai.
Santun mengucapkan terima kasih banyak karena kalian sudah membantu Ustadz untuk menahan.
Ketiga trio bemo ini ya. Eh, trio bemo, kalian ini tahu nggak? Ustadz ini capek banget.
Kejar-kejar kalian. Kalian tuh hobi banget lari ya. Iya, hobi ya. Iya. Iya. Kalau gitu gimana kalau kalian
Ikutan lomba lari maraton aja. Pasti deh. Menangis, seduh-seduh, terbahak-bahak, terengah-engah. Ustaz, tadi.
Pasrikiti kena ranting pohon, Ranting pohon, pingsan. Ulala. Terus, terus, terus. Kenapa kalian panik begitu?
Hah? Nggak perlu panik lah.
Baru ketiban ranting pohon. Kalau ketiban planet, bulan, bintang, meteor, dan benda-benda langit lainnya, baru kita.
Panik. Yuk kita jalan. Hah? Yang benar? Iya. Srikiti? Iya. Ustadz Musa yang mulia dasantun tidak semudah itu percaya sama kalian.
Ustadz pastiin dulu nih. Kalau Ustadz panggil Srikitinya datang, berarti kalian bohong. Srikiti. Srikiti.
Srikiti. Srikiti. Srikiti.
Langkah kakinya kedengeran, orangnya juga nggak nongol. Berarti kalian bener.
Ya, itu lebih penting.
Kalian bertiga tunggu di sini. Assalamualaikum. Ayo kita.
Pasrikiti. Wah, beneran nih. Ya Allah, kok bisa begini sih? Pasrikiti. Coba klepek klepek klepek. Pasrikiti, Pasrikiti.
Wah, nafasnya udah rebo kemis.
Ya udah, kalau gitu kita bagi tugas ya.
Ustadz pegang tangan sama badannya.
Kalian pegang kakinya.
Yuk. Satu, dua, tiga. Ah. Assalamualaikum.
Ngapain di sini? Ini.
Allah, aduh, mau pakai manggil-manggil sih.
Jadi jatuh tuh ah.
Ini Pasrikiti itu lagi merah muda matahari.
merah muda bahasa inggris siapa
Apa pules amat ya?
Kalau Ustadz Musa gak jadi nangkap kita.
Berarti kita boleh pergi.
Masa kita diam di sini?
Kan aku tadi udah dibilang.
Kita mau pergi.
Yaudah kita pergi aja.
Yaudah, kamu tinggal sini.
Waduh, ketangkap lagi.
Kalian bertiga mau ke mana?
Mau kabur dulu.
Kalian tahu apa yang habis kalian lakukan?
Kalian ngambil barang secara diam diam tanpa izin.
Itu namanya mencu.
Walaupun cuma botol biasa.
Mau itu botol ada isinya kek.
Ataupun gak ada isinya.
Tetap itu bukan barang kalian.
Jadi itu dilarang.
Kalau kalian bertiga itu dapat izin dari yang punya.
Baru dibolehkan ya.
Berarti bukan nyuri dong, Ustadz.
Cuma ngambil tapi tanpa bilang-bilang gitu doang.
Justru karena nggak ada izinnya.
Makanya kalian disebut pencu.
Dan pencuri itu adalah perbuatan yang
Dan zolim itu berdosa.
Berarti kalian bertiga.
Nanti jangan lupa minta maaf sama Allah ya.
Kita emang sungguh terlalu.
Tapi jangan pernah lagi namanya mencuri.
Ya udah, kalian sekarang boleh kembali aktivitas ya.
Eh, tunggu dulu.
Karena ini bukan milik kalian ya.
yaudah kalian sekarang boleh pergi
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Positi kalau parkirin yang bener dong.
Kalau nggak bisa markirin, latihan dulu di minimarket.
Ustadz, saya makan lama di Blok M.
Ya Allah, mana pingsannya udah kayak cecek.
Kenapa gak ngomong dari tadi sih?
Ini saya baru berkata.
Tadi baru diomongin.
Saya udah berkata dari tadi.
Belum, Pak De.
Belum.
Itu kan kalimat kalau kita dapat musibah.
iya lupa pak de
Ntar nggak bangun lagi.
Iya, tapi jangan ditabokin begitu kan nggak bangun lagi.
Gimana ini?
Nah, itu ambil.
Kalian kok diem?
Nggak berani.
Itu kan ada Butet.
Digigit terus disilat lagi. Sakit. Tahu gak sih si Buto tuh galak banget kayak satpam. Ini.
Kalau pria datang ke santriwati itu galaknya astagfirullahalazim, sungguh mengerikan. Iya sih ya. Aku punya ide. Ide. Oh, salah ngomong ya. Aku punya ide. Sini deh.
Aku punya rencana.
Hah, aku tahu nih idenya.
Ngerti? Iya, pastilah ngerti. Kamu ngerti?
Bantuin. Nah, selesai. Waalaikumsalam. Ada apa kok kemari? Kan
Eh, jangan marah dulu. Ya aku tahu anak laki-laki nggak boleh ke sini, tapi aku.
Punya info penting. Afwan, info apa? Oh, nanti dulu. Nanti habis aku kasih tahu infonya, aku.
Boleh dong nyicip-nyicip kuenya tuh. Kalau begitu kami berunding dulu ya, tunggu sebentar.
Jadi gimana menurut kalian? Gini aja, kalau infonya penting, kita bolehin dia icip kuenya. Oh iya.
Tapi kalau infonya nggak penting, kita suruh aja dia pergi. Gimana? Iya. Ayo setuju. Aku juga. Aku juga.
Setuju. Indra, kita bakal kasih kau icip kue ini. Tapi dengan satu syarat. Kasih dulu infonya mana mana.
Nah, info pentingnya Ustazah Nurul ada di ruang guru.